Kita ke pelemahan nilai tukar rupiah, dampak melemahnya kurs ataupun juga mata uang Garuda terhadap dolar Amerika membuat harga suku cadang atau spare part sepeda motor di Surabaya naik.
Jumlah pembeli pun mengalami penurunan.
Menguatnya dolar terhadap rupiah berdampak pada kenaikan harga hampir seluruh suku cadang sepeda motor.
Di kawasan Kapas Krambung, Surabaya, harga suku cadang naik antara 10 hingga 20%.
Beberapa suku cadang yang harganya naik cukup signifikan adalah kanpas rem, shock breaker, gear set dan aki sekitar 15-20 ribu rupiah.
Menurut seorang penjual, kebanyakan suku cadang diimpor menggunakan mata uang dolar dan harga jual dari distributor sudah naik.
Sangat, sangat berpengaruh. Soalnya kan banyak barang import juga. Jadi kan termasuk pembayaran dengan dolar. Efeknya ke kita juga.
Para pembeli mengatakan harga naik.
Jika dibandingkan bulan sebelumnya saat mereka melakukan servis sepeda motor.
Ketika itu dolar memang belum menguat seperti sekarang.
Ada, ya sekitar 3.000.
Dulu itu cuma 35, kalau sekarang 38.
2 bulan kemarin 135, sekarang udah naik 100.
Untuk harga jasa masih tetap seperti biasanya.
Ada juga penjual suku cadang yang menyiasati berkurangnya pembeli dengan menawarkan alternatif produk dengan harga lebih murah.
Maksudnya solusi terbaik buat konsumen, contohnya kita ambil oli yang harganya lebih miring.
Jadi kita arahkan ke spare part apa oli yang harganya lebih murah.
Gitu. Tapi diterima sama
Diterima, mereka bisa terima. Yang penting kualitasnya bagus.
Beberapa penjual suku cadang sepeda motor di Kapas Krampung ini mengaku jumlah pembeli turun sekitar 40%.